Dan setelah sempat bertahan di depan gedung DPR.
Sabtu pagi ratusan peserta aksi unjuk rasa 4 November.
Mulai kembali ke daerahnya masing-masing.
Ada 21 bus Transjakarta difasilitasi oleh DPR.
Untuk mengantar ratusan peserta aksi ke berbagai daerah.
Di Jawa Barat, Banten, dan juga Lampung.
Di mana ratusan peserta aksi sebelumnya melanjutkan.
Unjuk rasa di depan gedung DPR tadi malam.
Peserta aksi unjuk rasa di depan gedung DPR.
Memutuskan untuk membubarkan diri.
Setelah bernegosiasi dengan pimpinan MPR.
Zulkifli Hasan dan perwakilan Komisi 3 DPR.
Sabtu dini hari, 8 orang delegasi demonstran.
Di depan gedung DPR RI berunding dengan perwakilan DPR.
Pemimpin FPI Rizik Sihab menjadi salah satu.
Yang turut masuk dan berunding dengan DPR.
Kedelapan perwakilan demonstran itu masuk.
Melalui pintu belakang gedung DPR.
Yang dijaga ketat oleh aparat.
Mereka dibawa.
Masuk dengan beberapa mobil.
Sekitar pukul 2.30 dini hari.
Salah satu mobil berisi dua anggota Komisi 3 DPR.
Dan Rizik Sihab.
Hal ini dilakukan karena sebagian massa masih.
Tetap bertahan di depan gedung DPR.
Hingga Sabtu dini hari tadi.
Sementara itu, usai pertemuan,
Pukul 3.30 pagi.
Masa akhirnya membubarkan diri.
DPR dan MPR berjanji.
Akan mengawal proses hukum secara transparan.
Dan juga adil.
Saya akan panggil cepat atas nama Komisi 3.
Kepada Kapolri dan jajarannya.
Untuk menyelesaikan tuntutan kita.
Masalah penistaan agama.
Wabil khusus mengawal fatwa MUI.
Tadi dengan Habib Rizieq sudah sepakat.
DPR khususnya Komisi 3.
Akan mengawasi ini dengan ketat dan sungguh-sungguh.
Dan juga akan diawasi oleh kita semua.
Dan seluruh rakyat Indonesia.
Oleh karena itu,
Penegakan hukum yang tegas, cepat, dan adil.
Haruslah segera diselesaikan.